Wakil Ketua LPSK Susilaningtyas mengungkapkan,
LPSK akan memberikan perlindungan yang dibutuhkan Zaeka.
Pasca dugaan tabrak lari yang menimpanya pada Kamis malam 25 November.
Di daerah Landung Sari, Malang, Jawa Timur.
Zaeka ditabrak saat berboncengan dengan suaminya.
Perlindungan bisa diberikan dalam bentuk fisik, medis, psikologis,
Maupun bentuk lain sesuai permintaan korban.
Nah, mungkin kami akan sampaikan untuk kepada ini ya.
Kita bisa bentuk tim LPSK untuk secara proaktif ke Jawa Timur.
Untuk menelaah kasus ini, menginvestigasi kasus ini.
Dan kemudian menawarkan kepada saksi-saksi perlindungan yang diberikan oleh LPSK.
Baik itu mungkin bisa perlindungan fisik, bisa juga bantuan yang seperti yang saya sampaikan tadi.
Ada medis, psikologis gitu ya, jika memang diperlukan.
Teman, keluarga, atau pengurus PSSI bisa menjadi pelapor kasus ini ke LPSK.
Namun LPSK akan mengambil opsi jemput bola tanpa menunggu laporan dari para pihak tersebut.
Sementara itu, Ketua Komisi Disiplin Asprov PSSI Jawa Timur Makin Rahmat mengatakan,
Pihaknya meminta perlindungan LPSK dan kepolisian.
Makin mengungkapkan, posisi Bendahara Gersik Putra Paranane ini memang sangat berisiko.
Setelah membongkar percobaan suap kepada dirinya yang dilakukan pria berinisial.
Gagal menyuap Za, BS dilaporkan menyuap dua pemain dan seorang kitman Gresik Putra.
Tidak ada pikiran bahwa itu akan terjadi laka atau ada orang yang sengaja melukai.
Sehingga itu tabrak lari.
Tapi ketika kemudian dari TKP yang di malam itu kemudian suasana di jembatan.
Di dekat Landung Sari itu memang gelap.
Kemudian tidak memungkinkan ada orang saksi atau penerangan lampu yang memungkinkan itu.
Maka kita berasumsi kemungkinan-kemungkinan ke sana itu ya harus kita waspadai.
Akibat tabrak lari ini, Za mengalami luka di bagian kepala dan dua giginya patah.
Saat ini, Za mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Akibat kejadian ini, Zaeka gagal menjalani pemeriksaan di Polda Jawa Timur pada Jumat 26 November 2019.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.